Aku menyerah, Nimas. Aku mengakui kekalahan ini. Tolong.
Jangan pernah lagi.
Mengumbar kesaktian hanya demi uang. Iya nih, Mas.
Istri Siliwangi bodoh. Mana mungkin aku mau menolong orang sepertimu.
Abiyasa, aku harap aku bisa mengobatimu.
Tahu siapa aku?
Sekarang yang aku minta.
Biar aku yang mengobatinya.
Aku tidak mengenalimu.
Maka aku tidak mempercayaimu begitu saja.
Sudah aku katakan.
Aku tidak memiliki waktu.
Biarkan aku mengobatinya.
Aku tidak akan membiarkanmu.
Untuk menyentuh dirinya. Tidak.
Menyerah begitu saja.
Cepat, lepaskan aku.
Jangan sakiti Abiyasa.
Biasa, maafkan aku. Aku tidak bisa melindungimu, Biasa.
Kau

Dia akan menunjukkan ke mana si Kasep berada.

Terima kasih kau sudah menolongku.
Kau harus menambah ilmu kesaktianmu.
Kalau tidak, aku yakin kau akan benar-benar mati.
Ingat, musuh yang kau hadapi akan semakin banyak.
Dan juga sangat berilmu tinggi.
Ya, kau benar.
Terima kasihlah kepadaku nanti. Aku.